Masih dari bencana alam, bencana tanah retak yang terjadi di Trenggalek semakin parah.
Jalan utama desa yang baru saja dibangun hancur dan tidak dapat dilewati.
Selain itu, retakan di rumah warga juga semakin melebar.
Dan 20 hektar sawah milik warga dan pemerintah desa juga nyaris hancur.
Tanah retak yang terjadi di Desa Terbis, Kecamatan Panggul, Trenggalek ini sudah dalam taraf membahayakan.
Akses jalan utama desa yang baru dibangun hancur dan tidak dapat dilewati lagi.
Panjang jalan yang hancur akibat gerakan tanah ini mencapai 500 meter.
Sementara itu, retakan tanah yang terjadi di perumahan warga juga semakin mengkhawatirkan.
Bahkan di salah satu rumah, lebar retakan dinding mencapai hampir 1 meter.
Beberapa bangunan saat ini kondisinya juga sudah miring dan rawan roboh.
Ada 34 rumah di desa ini yang kondisinya hampir serupa.
Sangat berbahaya untuk membongkar, tidak berani.
Karena udah mau nungging.
Menurut warga, pergerakan tanah di Desa Terbis masih terus terjadi.
Diperkirakan pergeseran tanah dalam sehari mencapai lebih dari 20 cm.
Bahkan jalan utama di desa saat ini juga sudah amblas hingga 2 meter.
Tidak hanya itu, 20 hektare area persawahan yang biasanya ditanami padi dan palawija juga nyaris hancur.
Kondisi sawah rusak parah.
Beberapa lokasi telah ambrol dan retak-retak.
Akibat kondisi ini bisa dipastikan 20 hektare tanaman padi milik petani ini akan mengalami gagal panen atau puso.
Kondisinya sudah hancur, Mas.
Usianya ada yang 1 minggu, ada yang baru tanam.
Di sisi lain, kawasan lahan perkarangan warga juga rusak.
Sejumlah pohon berukuran besar juga ikut tumbang.
Sementara itu, untuk mengantisipasi kemungkinan terburuk, Pemda Trenggalek.
Mulai menyiapkan lokasi dan tenda pengungsian serta dapur umum.
Berbagai persiapan juga sudah dilakukan agar jika sewaktu-waktu kondisi tanah retak bertambah rawan.
Warga bisa langsung mengungsi dan tercukupi kebutuhan makan dan tempat tinggal untuk sementara.
Bantuan logistik berupa bahan pangan maupun kebutuhan lain juga mulai berdatangan ke lokasi pengungsian ini.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.